Sebuah berlian terbesar di dunia seberat 10,10 karat akan dijual dalam pelelangan di Hong Kong.
Iya, diperkirakan berlian tersebut akan terjual 30 hingga 35 juta dolar Amerika Serikat atau sekitar 455 miliar rupiah.
Berlian biru yang dinyatakan sempurna tanpa cacat ini akan dilelang di Hong Kong pada 5 April nanti.
Rumah lelang Sotheby menyatakan berlian biru tersebut adalah yang terbesar yang pernah dilelang di dunia.
Berlian ini diperoleh dari sebuah tambang di Afrika Selatan yang digosok oleh perusahaan berlian Charles De Beers di London pada tahun
Bukan main ya, langsung terterapi.
Kalau kemudian kita bicara terapi, ini ada informasi menarik soal terapi dengan cara mewarnai gambar, karena saat ini kita banyak temui tidak hanya anak-anak yang mewarnai gambar, tapi juga orang dewasa.
Nah, ternyata mewarnai gambar mampu membawa kenyamanan bagi orang dewasa seperti yang dirasakan oleh anak-anak.
Liputan berikut ini sekaligus mengakhiri jumpa kita di News Report siang ini.
Anda bisa menyaksikan program-program CNN Indonesia lainnya selama 24 jam di Transvision.
Ya, jangan lupa untuk menyaksikan kembali CNN Indonesia News Report besok siang.
Saya Prabu Revolusi undur diri, sampai jumpa.